Pencetan. Berarti kenapa-napa kan?
Blebeb eta si Monde Isnin, eta si Raya Akang. Euleuh euleuh nyambung ayeuna mah. Waduh, Raya anak Akang, Monde anak teh.
Pahit. Aduh, komplikasi ya mah, penyakit, penyakit di atas penyakit ya mah.
Sok kamu Yan. Yang namanya pahlawan itu Jenderal Sudirman, Pangeran Diponegoro.
Nah, This is team. Jadi kalian semuanya pahlawannya. Benar, Pak, benar.
Pokoknya lo salah.
Kok Adriana nggak ada ya di ruangannya? Dia pergi ke mana ya?
Kamu, sini.
Kamu tahu Adriana pergi ke mana?
Saya sih kurang tahu, Pak.
adiam serta malaysia enaknya aja pergi keluar kantor
kemana ada urusan apa dia di luar sana
Tahu ke mana perginya. Ya udah, makasih. Ya Pak, permisi.
Sekarang mulai seenaknya aja pergi keluar kantor. Ke mana ya? Ada urusan apa dia di luar sana? Atau jangan-jangan dia ketemu tukang parkir itu lagi.
Adriana sudah tidak lagi memperhatikan aku.
Dia tidak pernah minta izin ketika dia mau pergi ke mana.
Ketemu siapa dan mau ngapain?
Padahal aku kan masih jadi suami dia.
Ada pekerjaan lain selain melihat saya?
Kenapa sampai sekarang belum ada kabar?
Gue jadi penasaran sama anak ini.
Bang, gue udah dapet cara untuk mancing cewek itu. Ya.
Supaya gue bisa duel sama dia nantinya.
Dan lebih bagusnya lagi.
Gue tahu di mana dia tinggal.
Tinggal di apartemen.
Kita pancing pacarnya, cowoknya juga pasti muncul.
Yaudah kalau gitu gue cabut duluan ya.
Aku pulang bareng Raya ya, soalnya kan mama aku belum pulang.
Ikut gue ke rumah dulu kan?
Lu kenapa, Lex?
Gue masih kepikiran sama orang yang kemarin udah hajar kita.
orang itu benar benar jauh banget
tapi dia masih berpikir

Gak tahu kita cari orang itu harus ke mana.
Untuk ajak gabung sama Black Cobra.
kalau dia mau gabung
kalau dia mau gabung
Kita tawarin dia bayaran.
Siapa sih yang gak butuh duit?
Orang kaya aja masih butuh duit.

Percaya sama Alex.
Ini kenapa sepi banget?
Om Dangdingdung pada ke mana ya?
Ini motornya ada.
Ini mobil siapa?
Kok parkir di depan sini?
ini mobil siapa

Mobilnya Ratu Endorse.

raya lo kalau manggil orang aneh aneh aja deh

Aduh.
Mendingan gue gak usah masuk deh.

Ntar malah ribet.
Lagi.
Abah nggak apa-apa nih, kenapa sini?
Abah mah gak apa-apa, gak apa-apa.
Tapi gini gini yang dipencet.
Berarti
Blebeb eta si Monde Isnin, eta si Raya Akang. Euleuh euleuh nyambung ayeuna mah. Waduh, Raya anak Akang.
Monde anak teh pahit. Aduh, komplikasi ya mah, penyakit, penyakit di atas penyakit ya mah.
Mondi, berarti ini Cathy yang sama dengan yang suka sama Akang Abah. Tolong deh, kamu jauhin Bella ya.
Dia itu gak baik buat kamu ya.
Aku jauhin Bella, emang Mondi sama Bella gak ada apa-apa, cuma temenan mah.
Ya tapi nggak bisa dong, dianggap biasa aja kalau dia bilang suka sama kamu.
Tolong deh Mondi, jauhin dia. Takutnya dia punya sifat yang sama dengan mamanya, menghalalkan segala cara untuk mendapatkan Akang Abah.
Aduh, mamanya Bella kok ada di sini sih? Duh, gue harus sapa dia gak ya?
Abah, Abah teh udah tua tuh, jangan main di jalan wae.
Jangan bikin masalah terus.
Neng, Abah bukan cari masalah sayang ya. Tiba-tiba Abah dijegat sama anak-anak motor buraung teh.
Saat Abah udah ngecoba ngeles-ngeles jalan kabur gitu, masih dikejar, Neng, dijegat akhirnya.
Geus we. Ini bukan kerjaannya si Alek Black Kerupuk teh bukan.
Terus maksud Abah kalau bukan anak Black Cobra siapa?
Ya, saya juga tidak tahu kenapa ini teh masalah juga tidak ada sama mereka ya. Tiba-tiba aja mereka menyerang saya.
Tapi Abah tahu ciri-ciri dia, tahu ciri-ciri mereka, Bah.
Nggak tahu kan, Akang? Tidak tahu?
Saya teh memang belum pernah kenal salah satu dari mereka.
Tapi ada salah satu dari mereka juga pemimpin teh. Rambutnya pirang juga apa teh juga artis-artis.
Karbit teh lah. Anu ngecat sendiri teh, ngecat sorangan.
Geng motor Falcon, Bah.
Nah, anak balkon, tuh benar anak balkon.
Eh, bukan balkon, Abah, Falcon, Falcon.
Yaudah kalau gitu biar saya samperin mereka, Abah. Saya kenal sama mereka.
Ketonjok teman saya dulu, Bah, dan di Dakar.
Kenal sama si Dhani, kenal, kenal.
Kalau sampai si Dhani bocor, aduh Neng Keti atuh ini bisa ketahuan.
Eh, dipanggil, dipanggil.
Kalau kamu kenapa-napa, udah repot ini mas, saya bentar lagi mau nikah.
Kalau kamu ke rumah sakit makin lama saya ini.
Teh.
Bentar ya.
Gue ini lagi mau cari Dhani Dakar.
Kemarin udah gue habisin tuh anak, tapi sekarang masih aja berani bertingkah.
Lihat aja, gue akan bikin dia KO.
Kalaupun gue sampai kenapa-napa, gue gak bakal menghalangi pernikahannya Abah sama mamanya Mondi.
Aduh, itu anak dari dulu gak berubah gitu.
Terus nih. Aku yang samperin dia. Loh, loh, loh.
Beb, jangan, nanti kamu kenapa-napa aku.
Ini kamu kenapa? Ini kan bukan masalah kamu juga, gak usah ikut ya.
Aku gak mungkin lah ngebiarin Mondi sama Gino celaka.
Gin, udah Gin, gak usah Gin.
Raya, gimana dong nih? Gue khawatir banget.